Mega proyek Meikarta digadang-gadang menjadi kota baru sekelas kota Manhattan di New York, Amerika Serikat dengan beragam fasilitasnya.
Namun impian ini terganjal masalah perizinan yang belum tuntas.
Lalu bagaimana nasib para pembeli properti Meikarta bila proyek ini ditutup pemerintah?
Meikarta Cikarang, Jawa Barat nampaknya mendapat keuntungan besar dari banyaknya proyek infrastruktur pemerintah yang dibangun di sekitar wilayah kota baru ini.
Infrastruktur ini awalnya untuk menghubungkan Bekasi dan kawasan industri sekitarnya dengan ibu kota.
Namun monorel, LRT, jalan tol layang, pelabuhan Patimban, bahkan Bandara Udara Internasional Kertajati pun menjadi keuntungan bagi Meikarta.
Di tengah gencarnya promosi keunggulan infrastruktur dan fasilitas Meikarta, ternyata izin proyek dengan nilai investasi mencapai 278 triliun rupiah ini masih terkendala.
Padahal unit apartemen Meikarta sudah dipasarkan.
Sejak 13 Mei 2017. Konsumen yang terlanjur membeli unit apartemen pun berharap mendapat kejelasan dari permasalahan ini. Tapi saya sebagai customer
Letter of officialnya dari si Meikarta juga pastilah. Tapi saya secara pribadi nggak ada khawatir kok. Dia proyek besar, nggak mungkin gitu. Lippo Group sebagai pengembang kota baru Meikarta seakan menjadi jaminan.
Penjualan properti di lahan seluas 2.200 hektar ini.
Tidak akan ada masalah ke depannya.
Padahal menurut pemerintah Provinsi Jawa Barat, proyek ini melanggar izin lingkungan, izin membangun, dan izin lokasi.
Meski dicap melanggar aturan, promosi dan penjualan properti Meikarta masih gencar, tanpa terlihat adanya antisipasi atau pelarangan yang jelas dari pemerintah.
Ya, ini harus ada pernyataan lebih tegas lagi dari Pemprov mestinya.
Bahkan mungkin pemerintah pusat, karena ini kan skalanya nasional ya.
Terkait dengan keberlanjutan Meikarta itu.
Apakah memang problemnya hanya soal izin saja atau ada tumpang tindih tata ruang tadi?
Jadi harus tegas.
Boleh atau ditunda dulu moratorium atau dipospon dulu atau dibatalkan.
Pengamat tata kota menilai kontroversi perizinan Meikarta ini tak ubahnya media promosi unik.
Yang melibatkan sejumlah institusi.
Karena pada dasarnya wilayah proyek tersebut memang diperuntukkan untuk wilayah hunian sejak tahun 1980-an.
Loh, ada kota baru di sana, di mana kan itu kota-kota itu sudah dimiliki oleh Lippo.
Kebetulan saya melakukan studi di sana dulu.
Jadi saya lihat memang kawasan itu sebenarnya adalah kawasan Lippo Cikarang dan Orange County gitu.
Nah, jadi Meikarta adalah
Satu rebranding untuk kawasannya. Gitu.
Nah, memang dia menjadi lebih besar.
Oleh karenanya dia harus memikirkan beberapa hal.
Tentu masalah fisik dan sebagainya itu harus dipikirkan dia.
Kalau ada perdebatan mengenai kawasan yang apa namanya resapan air.
Dia pasti memikirkan juga karena nggak mau kebanjiran ya tentunya.
Hingga berita ini ditulis, pihak Lippo Group selaku pengembang Kota Baru Meikarta.
Belum mau memberikan keterangan perihal.
Konflik perizinan dengan Pemprov Jawa Barat.
Sejumlah petinggi Lippo Group mengaku sedang cuti dan jalan-jalan.
Ruli Kurniawan, Jakarta.
Mega proyek Kota Baru Meikarta di kawasan industri Cikarang, Kabupaten Bekasi.
Milik pengembang Lippo Group diminta dihentikan pembangunannya.
Bakal pusat bisnis seluas 2.200 hektar dengan nilai investasi 278 triliun rupiah ini.
Belum mengantongi sejumlah izin dari pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Pembangunan megaproyek Meikarta di kawasan industri Cikarang dihentikan warga Cibatu, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Penghentian proyek Meikarta ini karena warga terganggu dengan aktivitas proyek.
Sementara pengembang proyek belum mendapatkan izin lingkungan warga.
Kita sudah bising.
Ya, ini kan bursanya ini.
24 jam, segi perizinan segala macam kan mereka juga belum ada.
Wakil Gubernur Jawa Barat Deddy Mizwar juga meminta proyek Meikarta dihentikan sementara.
Ia meminta pengembang menyelesaikan perizinan di Provinsi Jawa Barat dan menghentikan pemasaran sampai izin diperoleh.
Kita sudah beritahu bahwa ini belum ada persyaratan yang dipenuhi sebagai suatu barang yang legal untuk diperjualbelikan.
Makanya saya mohon hentikan sementara, jangan takut miskin.
Sesuai Undang-Undang Nomor 32 Tahun 2009.
Dan Peraturan Pemerintah Nomor 27 Tahun 2020.
Meikarta harus memiliki izin lingkungan, izin pembangunan, dan izin lokasi.
Dari rencana pembangunan 500 hektar, izin baru diajukan untuk 150 hektar.
Dari lahan seluas 150 hektar tersebut yang sudah sesuai tata ruang baru 84 hektar.
Sehingga permohonan izin ini tidak bisa diproses.
Sesuai Peraturan Daerah Nomor 12 Tahun 2014 tentang pengembangan metropolitan,
Pengembang Meikarta harus memiliki rekomendasi dari gubernur.
Rencana pembangunan Kota Meikarta itu masuk di dalam rencana pengembangan metropolitan Bodebekarpur.
Nah, untuk wilayah-wilayah ini di dalam perda itu diatur.
Pembangunan di kawasan ini silahkan siapa pun akan membangun.
Tapi harus memiliki rekomendasi atau mendapat rekomendasi dari Bapak Gubernur.
Itu belum ada, boro-boro udah dimiliki.
Diajukan pun belum.
Nah, jadi pemerintah kabupaten kota mohon tidak memproses perizinan apa pun sebelum ini dikeluarkan.
Direktur Wahana Lingkungan Hidup Jawa Barat, Dadan Ramdan,
Meminta pemerintah tegas menghentikan mega proyek Meikarta.
Proyek seluas 2.200 hektar tersebut tidak tercantum dalam rencana detail.
Tata ruang wilayah Kabupaten Bekasi.
Rencana Tata Ruang Wilayah Provinsi Jawa Barat maupun nasional.
Proyek tersebut juga belum memiliki analisis mengenai dampak lingkungan atau AMDAL.
Kawasan Bekasi merupakan daerah resapan Sungai Citarum.
Pembukaan lahan besar-besaran berpotensi menimbulkan banjir dan krisis air tanah.
Jadi jangan ragu gitu pihak pemerintah provinsi meminta pemerintah kabupaten untuk menghentikan.
Termasuk mendatangkan aparat penegak hukum karena ada pelanggaran tata ruang.
Meikarta sudah mulai dibangun sejak Januari 2016.
Rencananya pada tahap pertama dibangun 250 ribu rumah, sarana komersial, hotel, kampus hingga perkantoran.